Apabila tidak diakui akan melakukan tindakan kekerasan terhadap pejabat-pejabat negeri dan juga MUI. Ya.
Dengan mencari senjata api dari surat-suratnya itu.
Jadi mens rea-nya sudah ada daripada tersangka.